Aku lebih percaya sama Bibi daripada sama kamu. Saudara tapi tega.
Ngambil barang yang bukan miliknya. Kamu mau nuduh aku ngambil barang kamu seperti aku ngambil Mas Aldo dari kamu, iya? Gak sudi ya ngambil.
Perhiasan kamu. Ada apa ini?
Lagi nganterin Dini ke rumah sakit.
Iya, Non. Tadi Tuan telepon kalau Nyonya dirawat.
Jadi saya harus jagain Eno.
Ngapain jagain gue?
Gue gak butuh dijaga sama lo.
Ibu Dini harus dirawat dulu secara intensif.
Dokter, apa sakit istri saya begitu parah?
Tidak, dia hanya kecapean dan nampak stres.
Jadi kurang makan.
Kalau begitu saya permisi ya, Pak.
Terima kasih, dokter. Sama-sama.
Sayang, aku akan jagain kamu di sini.
Kamu pulang aja.
Aku gak akan biarin kamu sendiri di sini.
Di rumah kan ada yang jagain dia.
Kamu harus menderita seperti ini, sayang?
Aku mau ke
Kamar, Mas.
Tetap aja Aldo bakalan milih aku.
Aku seneng banget.
Hari ini kamu sudah bisa pulang.
Itu artinya kita bisa merayakan ulang tahun kamu.
Kamu ngerayain sama dia aja ya.
Aku harus istirahat.
Kata dokter, aku harus banyak istirahat.
ya sudah olem
iya sudah olem

Aduh Mas, nggak tahu nih.
Perutnya sakit banget kayaknya.
Kayak bayinya mulai nendang-nendang deh.
Coba kamu pegang.
Malah diem dia.
Dia jadi tenang.
Kalau dipegang sama papahnya.
Gitu dong, Mas.
Kamu sering-sering pegang perut aku. Ya. Udah gak sakit? Kamu
udah gak sakit
Gastin.
Biarlah Mas Aldo merasakan kebahagiaannya.
Kamu gak bisa berikan apa yang bisa diberikan Dina.
Untuk masalah.
Balikin perhiasan aku.
Hiasan apaan sih?
Siapa yang ngambil perhiasan kamu?
Kamu gak usah pura-pura.
Siapa lagi yang ngambil perhiasan aku?
Kalau bukan kamu?
Kamu jangan sembarangan ya.
Mentang-mentang aku tinggal di rumah kamu.
Terus kamu nuduh aku yang ngambil?
Ya kan bisa aja pembantu kamu yang ngambil.
Aku lebih percaya sama Bibi daripada sama kamu.

Tega ngambil barang yang bukan miliknya.
Kamu mau nuduh aku ngambil barang kamu?
Seperti aku ngambil Mas Aldo dari kamu, iya?
Sudi ya ngambil perhiasan kamu.
Dini udah nuduh aku ngambil perhiasannya dia.
Padahal aku nggak ngambil, Mas.
Tega kamu, Din.
Nanti kita beli perhiasan lagi buat kamu.
Kamu nikmatin aja masa-masa terakhir kamu, Din.
Sebentar lagi anak ini lahir.
Mas Aldo pasti bakalan lebih perhatian sama aku.
Tolong jangan pergi, sayang.
Aku nggak kuat lihat semuanya.
Dan satu lagi, Mas.
Lebih baik kita bercerai.
lebih baik kita bercerai
Aku butuh waktu buat nenangin diri, Mas.
gak akan apa apa
Nggak akan apa-apa.
aku yakin kamu gak akan apa apa
kau dah pillar
Tuan.
Iya.
ada surat tuan
dari siapa vy
terima kasih wew
Bi.
sampai jumpa lagi
terima kasih afiq
Akhirnya kamu nyerah juga.
Mungkin ini memang yang terbaik buat kita, Mas.
Ampunilah dosa-dosa suami hamba, ya Allah.
Bapak Algo Pratama dan Saudara Beni, dengan ini saya nyatakan bercerai.
Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan dan saya kawinkan Aldo Pratama bin Ahmad.
Dengan Saudari Dina bin Robi dengan mas kawin.
Perangkat alat sholat dibayar tunai.
Ngapain lagi kamu ke sini? Pergi kamu.
Pergi. Dina, tunggu. Aku nggak akan pergi sebelum mendapatkan apa yang aku inginkan.